Belasan remaja di Palembang, Sumatera Selatan ini menjadi tersangka pembunuhan setelah mencoba menggagalkan sebuah aksi pembegalan.
Para remaja ini ditangkap 2 hari usai mengeroyok seorang pria yang diduga begal.
Selasa siang, polisi di Mapolrestabes Palembang menuturkan peristiwa itu terjadi saat malam pergantian tahun baru.
Para remaja itu melihat seorang perempuan pengendara sepeda motor hendak menjadi sasaran pembegalan.
Rombongan remaja ini kemudian mendekati terduga begal.
Sempat terjadi adu mulut.
Terduga begal lalu menyerang dengan pedangnya membuat seorang remaja kritis.
Melihat rekannya terluka parah, para remaja ini berusaha merampas senjata tajam pelaku pembacokan, kemudian menyerang balik hingga dia tewas.
Gara-gara menghabisi nyawa terduga begal itulah, para remaja ini ditetapkan menjadi tersangka.
Jadi bukan dia yang mau dibegal, dia orang lain yang mau dibegal.
Dia melihat, negor gitu loh.
Ya, ibaratnya mencegah lah.
Dan kita akan tindak lanjuti sesuai dengan prosedur.
Bang, senjata tajamnya punya mereka atau punya korban?
Dari informasi mereka itu punya dari pihak korban.
Jika dirunut ke belakang, setidaknya ada dua kasus warga menjadi tersangka usai membunuh begal.
Pada 2018 lalu.
Muhammad Irfan Bahri berduel dengan sekelompok orang yang coba membegalnya di Jembatan Layang Summarecon Bekasi, Jawa Barat.
Irfan yang diserang dengan celurit melawan balik dan berujung dengan tewasnya salah satu begal.
Buntut dari peristiwa itu, Irfan harus berurusan dengan aparat.
Mencuatnya kasus ini ke permukaan membuat Menko Polhukam Mahfud MD turun tangan.
Tak lama kemudian Irfan bebas dari jerat pidana dan justru mendapat penghargaan.
Kepolisian juga mengklarifikasi.
Jika Irfan tidak pernah ditetapkan menjadi tersangka, melainkan saksi.
Setahun berselang, sekitar bulan September 2019,
Seorang remaja 17 tahun yang menjadi korban begal.
Ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan usai menusuk seorang begal hingga tewas.
Dalam persidangan, Hakim Pengadilan Negeri Kepanjen Kabupaten Malang memvonis ZA 1 tahun pembinaan sosial.
Menurut majelis hakim, ZA terbukti secara sah melakukan penganiayaan hingga menghilangkan nyawa.
Seorang. Yang dipermasalahkan dalam kasus ini.
ZA membunuh begal menggunakan pisau miliknya sendiri yang disimpan di bawah jok sepeda motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.